Apalagi Pak Muhadjir, 7 bulan terakhir ini yang sudah dicontreng dan kira-kira untuk tahun 2017 ini.
Yang pertama, di samping Kartu Indonesia Pintar, yaitu pendidikan karakter.
Kemudian oleh teman-teman wartawan dipeleset menjadi full day itu.
Jadi itu sebetulnya full day itu kemasannya saja sebetulnya, karena untuk cari istilah yang lain, istilah baru nanti. Ini saya ingat ini kontroversi full day.
Pak Muhajir melihat ada semacam resistensi dari awal ini, kira-kira kenapa ya?
Dan apakah karena ada ide, ya memang mungkin kalau masyarakat Indonesia biasanya ganti pemerintah, ganti menteri, ada ganti ide.
Jadi agak terlalu mungkin.
Membingungkan. Tapi apa yang bisa di ini pelajari dari feedback?
Mungkin semacam resistensi terhadap gagasan ini.
Tentu saja dari 500 uji coba ini banyak sekali yang harus kami perbaiki.
Terutama dalam hal standar minimum pelayanan sekolah. Ya.
SPM kita harus kita tingkatkan.
Terutama untuk SD, karena SD ini sebetulnya dulu standarnya memang bukan untuk standar pembentukan karakter.
Sekedar untuk pemberantasan buta huruf, itu sebetulnya adalah bentuk perluasan dari program PBH.
Jadi ketika awal kemerdekaan kita itu kan ada proyek pemberantasan buta huruf besar-besaran.
Kemudian proyek itu diformalkan menjadi sekolah rakyat.
Jadi kemudian sekolah rakyat itu kemudian terjadi masifikasi pembangunan besar-besaran melalui SD Inpres.
Ya. Sehingga SDI Inpres itu sebetulnya standarnya adalah standar untuk
Sekedar siswa itu bisa melek huruf.
Rata-rata literasi kita masih sangat rendah.
Betul, betul. Padahal kan.
Pendidikan dasar itu harus
Menurut saya harus.
Yaitu baca, tulis, hitung.
Mengasah otot lunak.
Maupun otot keras dari
Dan inilah yang Indonesia ini.
Di SD-SD kita itu.
Selama ini hanya
Berkutat pada tiga ini.
Jadi menulis, baca, tulis, membaca, dan hitung.
Masih basic ya? Masih.
Sebetulnya basic ya harus 6 ini. Ya, basic.
Kalau namanya pendidikan karakter itu.
Harus menjadi bagian dari
Porsi yang cukup besar di sistem pendidikan dasar.
Mestinya tiga ini.
Terutama masalah etik, estetik, dan kinestetik.
Ini harus seiring.
Dan juga bersosialisasi.
Bagaimana hidup bersosialisasi.
berhubungan dengan orang lain
Saya lihat di Jepang ini mereka.
Anak-anak sekolah khususnya SD justru mereka.
Belajar itu kan.
Tata cara misalnya untuk duduk.
Mendengarkan, berbicara dan lain sebagainya.
Dan itu tidak mungkin di kelas kan? Iya. Nah, itu tidak mungkin.
Dan itu terus menerus juga ya?
Sehingga menjadikan bagian dari budaya.
Atau karakter Indonesia sendiri.
Ini kan Pak Muhadjir kan juga Menteri Kebudayaan ya.
Ini bagaimana menyelaraskan?
Karena memang kalau kita disebut.
Karakter ini kan biasanya manifestasinya.
Akhirnya menjadi ada yang namanya budaya.
Sebagai tadi contoh.
Apakah itu di Inggris atau di Jepang.
Kita tahu karakter orang Jepang itu begini.
Mereka selalu sopan.
Mereka ini itu dan kerja keras.
Sementara mungkin di Eropa.
Mereka sangat inovatif.
Mereka kritis dan lain sebagainya.
Idealnya yang ingin diciptakan dengan.
Karakter dan budaya seperti apa?
Yang namanya orang Indonesia.
Kebudayaan Indonesia itu kan merupakan akumulasi, ya, kumpulan dari puncak-puncak keunggulan dari budaya lokal. Ya.
Karena itu ya kalau kita ingin melestarikan, menjadikan budaya kita sebagai sumber inspirasi pendidikan.
Ya, harus kita kembali kepada keunggulan lokal.
Contohnya apa? Saya tidak mau bicara mengenai kesenian atau budaya yang sering.
Kalau ada misi budaya itu tari-tarian, ada pokoknya yang berkaitan dengan kesenian.
Tapi ini kan lebih ke karakter itu sendiri yang.
Tadi sudah saya katakan bahwa kalau kita bicara tentang budaya Indonesia atau karakter Indonesia.
Itu ya harus kita kembali kepada akumulasi dari keunggulan-keunggulan lokal itu.
Tetapi memang ada yang bisa dipukul rata ya atau digeneralisasi.
Saya kira di mana pun orang Indonesia itu memiliki keunggulan itu.
Tentang Itu nomor satu, kita selalu ramah kepada tamu atau turis.
Dan saya kira sudah ada perusahaan yang mengadopsi itu.
Branded tentang kesantunan itu di dalam melayani pelanggannya.
Ramah, ya, keramahan, selalu senyum dan seterusnya.
Dan itu ternyata sekarang kan perusahaan itu, saya tidak mau menyebut ya.
Tapi kan sekarang betul ya, dia sekarang mendapatkan penghargaan 5 bintang ya.
Dan itu Presiden selalu menyampaikan.
Sekarang ini siswa-siswa kita kehilangan kesantunan. Ya.
Itu salah satu saja gitu ya.
Kalau saya boleh mencontoh di bidang budaya misalnya.
Sebetulnya kalau kita mendorong anak-anak kita berkesenian.
Itu kan bukan berarti dia harus jadi seniman.
tetapi itu kan ada aspek dari kepribadian dia yang harus diajarkan
jadi itu kan ada aspek dari kepribadian dia yang harus diajarkan

Terutama rasa keindahan.
Rasa keindahan itu bukan suatu yang eksklusif.
Dia akan berpengaruh, akan menerpa kepada aspek-aspek yang lain.
Orang misalnya berkeseniannya sekolah-sekolah di Jawa tidak bisa disamakan dengan di Jawa Barat.
Kalau di sini pakai, kalau di Jawa Tengah gamelan untuk musik.
Maka di Jawa Barat mungkin angklung misalnya.
Dan di Sumatera beda lagi.
Nah, Sumatera beda lagi.
Dan itulah keunggulan lokal.
Jadi kita tidak harus menyeragamkan.
Karena itu salah satu pesan dari pendidikan karakter adalah tidak adanya penyeragaman di masing-masing sekolah.
Biar mereka tumbuh sesuai dengan kepribadiannya masing-masing.
Nanti akan menjadi anak-anak Indonesia sendiri.
Kami juga ingin menggunakan buku-buku cerita dan buku-buku pelajaran yang dimiliki teman-teman kami.
Anak-anak di sekolah SMP Negeri 7 Alasa dan.
Dan kami juga ingin kelas kami lebih baik lagi.
Yang kami rasakan untuk menulis.
Dan kami pun juga tidak.
ketika kita menerima penyelesaian kami juga ingin menerima penyelesaian
ketika kita menerima penyelesaian kami juga ingin menerima penyelesaian
Ketertinggalan dalam mutu pendidikan di beberapa daerah masih menjadi persoalan pemerintah hingga saat ini.
Fasilitas yang masih jauh dari kata memadai serta ketersediaan buku pendidikan.
Dan jaringan internet tak pelak menghambat berkembangnya mutu pendidikan.
Pendidikan bahkan masih menjadi hal mewah bagi sebagian anak Indonesia.
Masih tingginya angka putus sekolah dan siswa yang tidak melanjutkan pendidikan.
Menjadi cermin masih terbatasnya akses pendidikan.

Rendahnya kesadaran menempuh pendidikan formal.
Tak munculnya SDM yang berkualitas, rendahnya daya saing menjadi momok yang harus segera diselesaikan.
Upaya pemerintah melawan ketimpangan mutu pendidikan terus dilakukan.
Namun kondisi geografis Indonesia menjadi salah satu tantangan besar dalam penyelesaian masalah ketimpangan ini.
Fokus adalah pemerataan dan berkualitas.
Karena kenapa pemerataan, memang kita menyadari bahwa pendidikan di Indonesia ini memang belum merata.
Jadi masih banyak yang kita temukan anak-anak masih putus di tengah jalan ya.
Terus masih banyak mereka nggak bisa lanjutkan ya.
Banyak faktor, bukan karena ekonomi saja. Banyak faktor seperti faktor geografis misalkan.
Ada banyak cara yang kita lakukan. Nah, ini yang sedang dipikirkan oleh Pak Menteri juga mengatakan ini.
Salah satu contoh adalah pembangunan ada sekolah atau pendidikan yang di daerah 3T.
Yang daerah pelosok atau kita sebut daerah perbatasan.
Pakar pendidikan Titik Handayani juga mengungkapkan.
Sebagai negara kepulauan, Indonesia memiliki disparitas dalam hal pembangunan pendidikan.
Masih terdapat kesenjangan terhadap provinsi tertinggal seperti Papua, Maluku Utara, serta provinsi baru lainnya.
Capaian pendidikannya tentu berbeda.
Dengan provinsi maju seperti DKI atau Yogyakarta.
Namun, lokasi geografis tak sepenuhnya mempengaruhi.
Meski dekat ibu kota, Provinsi Banten dan Jawa Barat memiliki capaian pembangunan pendidikan yang tergolong rendah.
Jika dilihat dari indikator partisipasi murni dan partisipasi kasar kelas menengah dalam konteks wajib belajar 12 tahun.
Capaian kedua provinsi ini bahkan menduduki posisi lebih rendah dari Papua.
Mengapa terjadi disparitas pembangunan?
Pertama adalah persoalan kapasitas yang berbeda.
Baik dilihat dari sisi input, dalam hal ini adalah SDM, SDM tenaga pendidik maupun SDM tenaga kependidikan.
Kemudian kedua, budget.
Budget mempengaruhi sarana prasarana, kemudian juga mempengaruhi bagaimana alokasi budget untuk peningkatan kualitas guru.
Kunci kualitas masa depan ada di pendidikan.
Semua anak bangsa sudah selayaknya mendapatkan haknya.
Memperoleh pendidikan yang berkualitas.
Pak Muhadjir kan jadi diharapkan peran pemerintah daerah ya, masing-masing daerah mereka memang kalau bisa lebih banyak mengalokasikan dana yang mereka miliki khusus memang untuk anggaran pendidikan ya, bukan yang lain.
Tapi kita harus akui juga salah satu mengapa sangat sulit untuk mencari yang namanya standar itu sendiri.
Itu karena ketimpangan.
Ya daerah itu sendiri.
Kalau masalah pendidikan, kualitas guru, kualitas sekolah di kota-kota besar itu kan tidak masalah.
Banyak yang berstandar internasional, pakai Cambridge, pakai IB dan lain sebagainya.
Tapi kan kebanyakan di luar, di daerah itu.
Boro-boro kualitas pendidikan, kadang-kadang bangunannya saja mereka tidak memiliki.
Dan apalagi kalau di bagian timur, anak-anak Papua itu bisa harus jalan kaki ke sekolah berkilo-kilometer.
Jadi mereka sampai sekolah.
Saja sudah capek.
Dan sampai di sekolah ternyata gurunya tidak ada gitu.
Ini bagaimana ya cara terbaik untuk memperbaiki supaya akses terhadap pendidikan ini menjadi hak dari setiap anak Indonesia?
Sebetulnya sama dengan ketimpangan yang lain, termasuk ketimpangan ekonomi, Mbak Desi.
Jadi ada tiga faktor yang membuat ketimpangan di Indonesia itu.
Pertama yaitu ketimpangan struktural.
Yang kedua itu ketimpangan kultural.
Dan yang ketiga, ketimpangan spasial.
Jadi memang struktur kita, terutama kebijakan-kebijakan kita itu begitu luasnya jangkauannya.
Sering terpaan kebijakan itu memang tidak merata.
Semakin jauh dari pusat itu semakin kecil efek dari terpaan kebijakan.
Terutama yang sifatnya terbuka, kompetisi terbuka, itu biasanya yang jauh dari pusat keputusan.
Pengambilan keputusan pasti Pusat.
Ketertarikan investor kan.
Pendidikan swasta misalnya, mungkin mereka tidak terlalu tertarik harus membuka sekolah di mana.
Betul, jadi selalu mengalami urban bias ya.
Urban bias, bahkan Jakarta bias.
Kemudian yang kedua kultural.
Jadi memang masih ada persoalan-persoalan budaya di masing-masing yang sekarang menderita ketimpangan itu.
Karena memang dari aspek budayaannya tidak mendukung.
Kesadaran orang tua, pentingnya pendidikan dan
Seterusnya ini masih banyak yang masih belum tumbuh gitu ya.
Kemudian yang paling mendesak menurut saya itu ketimpangan spasial yang ini sebetulnya bisa diatasi.
Yaitu karena alasan tempat tinggal, keberadaan dia yang tidak memungkinkan untuk mendapatkan akses yang sama dengan mereka yang lain.
Nah, ini yang sebetulnya kalau tadi Mbak Desi sudah menyinggung tentang peranan daerah.
Sebenarnya kalau daerah-daerah ini sudah konsisten.
Menjadikan pendidikan sebagai investasi jangka panjang untuk memajukan daerahnya.
Untuk pendidikan di samping APBD yang didapat dari transfer pusat.
Itu sebetulnya pasti akan berjalan dengan baik.
Oke lah, mungkin tidak semua daerah sudah bisa melakukan itu.
Mungkin paling tidak yang sudah mampu harus mulai memiliki kesadaran itu.
Sehingga yang belum mampu nanti pemerintah bisa melakukan keberpihakan.
Kira-kira contoh-contoh affirmative action yang perlu dilakukan.
Karena ini merupakan insentif juga kan dan meringankan pemerintah daerah.
Sebetulnya ini tidak hanya monopoli bagian timur ya.
Jadi ada beberapa daerah yang memang jauh dari pusat pengambilan keputusan.
Karena dia alasan-alasan tempat itu harus ada afirmasi.
Dan itu ya harus beda.
Memang kebijakannya tidak bisa dibikin general saja gitu ya.
Misalnya antara Papua dengan Maluku, nah, itu sudah berbeda sama sekali.
Maluku Utara sudah berbeda.
Negara yang wilayah yang terdiri dari kepulauan-kepulauan seperti Maluku.
Itu perlakuan harus berbeda dengan yang Papua yang sebetulnya perbukitan, wilayah perbukitan.
Di mana penduduk itu membuat kantong-kantong yang kecil-kecil.
Sehingga biaya per unit siswa itu menjadi sangat tinggi.
Misalnya kami sudah melakukan, misalnya untuk Papua itu kita membuat namanya sekolah berasrama.
Sehingga anak-anak yang harus berjalan sampai 6-7 kilo untuk sampai sekolah itu tidak harus tiap hari.
Dia cukup tinggal di asrama.
Dan orang tuanya lah yang nanti datang.
Kemarin kita barusan rapat di bawah Bappenas untuk melakukan afirmasi.
Bekerjasama dengan kelompok diaspora dari Amerika untuk menangani Papua di bidang pendidikan ini.
sedang kita garap

Kemudian untuk Maluku.
Maluku sama, Maluku itu karena dari pulau ke kepulauan.
Maka juga harus ada kelas berasrama.
Tetapi transportasinya tidak cukup mengandalkan mereka harus jalan kaki.
Tapi harus ada perahu-perahu.
Kemudian juga musim yang tidak stabil.
Kadang-kadang musim pasang, musim surut, musim angin.
Itu harus diatur.
Bahkan kalau perlu jadwal belajarnya harus berbeda itu dengan yang
Satu lagi yang ini kan di bagian timur.
Tapi kalau di bagian urban itu biasanya kantong-kantong kemiskinan.
Di sana di mana misalnya anak-anak mereka bukannya bersekolah.
Tapi karena tekanan ekonomi akhirnya jadi anak jalanan, jualan dan lain sebagainya.
Bagaimana Pak Muhajir untuk ke depannya?
Program wajib belajar 12 tahun. 12 tahun.
Sekarang jadi 9 tahun sudah sukses ya.
Bisa Sebetulnya belum juga.
Turun juga, tapi sudah dinaikkan.
Ini bagaimana realisasinya dari mimpi itu?
Betul, untuk menangani problem urban ya, problem perkotaan itu sebetulnya.
Instrumen Kartu Indonesia Pintar itu menjadi salah satu alternatifnya.
Kan Mbak Desi, kan siapa pun yang memegang kartu Indonesia Pintar.
Itu sebetulnya pemerintah menjamin dia akan selesai sampai SMA atau SMK.
Selama 12 tahun itu, dan dia akan mendapatkan santunan. Nah,
Nah, ini sebetulnya untuk mereka-mereka yang oke lah misalnya anaknya itu sebetulnya adalah
Merupakan alat produksi dari keluarga, itu sebetulnya bisa dipotong dengan.
Kartu Indonesia Pintar dan Kartu Keluarga Sejahtera KKS.
Jadi ada semacam bantuan.
Jadi ada apa?
Itu kan ada opportunity cost ya. Jadi anak itu yang mestinya dia bisa mendapatkan penghasilan.
Bekerja membantu orang tua. Ketika sekolah itu dua hal yang harus keluarkan.
Membayar sekolah dan
Juga kehilangan penghasilan dari anak.
Dan ini harus diganti karena ini opportunity cost.
Lah, untuk ini sudah sekolah gratis ya, untuk yang biaya sekolah. Kemudian Kartu Indonesia.
Kartu Keluarga Sejahtera itu sebagai pengganti dari anak ini yang sekarang harus masuk sekolah.
Tidak lagi menjadi tenaga kerja bagi keluarganya ini.
Sebetulnya skema ini sudah sangat ideal, kebijakan presiden ini, tinggal bagaimana di lapangan dieksekusi.
Lah tugas saya itu, dan ini ternyata di lapangan memang terlalu becek, jadi tidak semudah seperti yang kalau kita omongkan itu.
Tapi insya Allah saya memang sedang.
Optimis wajib belajar 12 tahun ini bisa betul-betul diterapkan lah minimal 2-3 tahun ke depan itu.
Yang jelas akan memperkecil tingkat putus sekolah dan akan memperkecil tingkat putus kelanjutan dari siswa.
Dan otomatis nanti juga akan mempertinggi kualitas tenaga kerja kita tadi itu.
Dengan kembali dengan isu besar kita, yaitu memanfaatkan bonus demografi kita agar nanti menjadi betul-betul menjadi berkah, bukan menjadi musibah kan.
Karena kalau sampai tidak hati-hati ini kan bisa menjadi Bukan.
Bonus demografi nanti, kebalikannya itu bisa jadi bom demografi ya. Ya,
Tahun dari sekarang, apalagi kalau nanti kita menciptakan sumber daya manusia yang ya tidak produktif ya.
Kita juga ini yang mungkin yang perlu saya sampaikan juga, Presiden juga memberikan perhatian pembangunan wilayah-wilayah perbatasan ya.
Yang dengan isu kita mulai membangun Indonesia dari pinggiran itu.
Jadi sekarang kita perkuat sekolah-sekolah di perbatasan dengan sistem boarding school dan juga pembangunan sekolah-sekolah.
Terutama SMK yang memang sesuai dengan kearifan lokal, kebutuhan lokal.
Kita bekerja sama dengan industri-industri, misalnya kalau di situ ada perkebunan kelapa sawit.
Maka yang kita bikin ya SMK Pertanian yang berorientasi kepada menyiapkan tenaga-tenaga terampil dengan pemanfaatan high teknologi tinggi.
Untuk para peserta didik kita.
Kebun karet. Ini sudah.
Sudah berjalan. Ini sedang berjalan dan kita harapkan ada 140 SMK baru yang berorientasi kepada kebutuhan setempat.
Itu akan kita dirikan untuk tahun 2017 ini.
Misalnya di pinggiran perbatasan Malaysia, itu akan kita bangun sekolah-sekolah tadi itu.
Sekalian menjaga ini perbatasan.
Jadi menjaga perbatasan itu tidak harus dengan bangun pagar.
Tapi kehadiran negara yang kuat di tempat itu saya kira sudah memiliki deterrent effect ya.
Jadi efek tangkal itu tidak harus menggelar senjata di pinggiran itu.
Tentu ada sekolah maju di situ, sehingga itu pun sudah menunjukkan kehadiran.
Apalagi di pulau-pulau ya, daripada nanti ada yang mengambil dan mencaplok, lebih baik di betul-betul.
Sekarang juga ada sekolah-sekolah yang kita dibangun.
Jadi misalnya ada gugusan pulau, kita cari titik yang paling jadi sentral.
Sehingga nanti murid-murid yang dari pulau-pulau kecil itu bisa sama-sama mudah menjangkau.
Dan di situ kita bikin sekolah tadi, sekolah berasrama tadi itu.
Kalau itu SMK tadi itu, SMK yang memang dibutuhkan.
Karena itu ada 4 sekarang pemerintah memberikan prioritas SMK.
Pertama SMK Pariwisata, yang ini salah satu keunggulan Indonesia yang tidak akan tertandingi oleh negara lain.
Saya kira kalau industri manufaktur kita sudah kalah lah dengan negara-negara lain.
Kita tidak bisa ngejar.
Untuk pariwisata saya kira kita punya kekayaan budaya dan kekayaan alam yang sangat eksotik yang tak tertandingi.
Dan ini akan kita galakkan SMK pariwisata.
Kemudian pertanian ini juga sama.
Kita akan mengejar ketahanan pangan kita, sehingga kita swasembada pangan.
Syukur nanti kemudian bisa ekspor seperti negara yang lain yang sudah maju, yang sudah di depan kita.
Kemudian yang ketiga itu di bidang kemaritiman, kelautan.
Ini juga gitu, ini keunggulan.
Sekarang sudah mulai ada kursus-kursus nyelam modern ya, di beberapa daerah kita bikin.
Karena ternyata banyak turis yang sekaligus juga ingin belajar menyelam. Dan
Kemudian yang terakhir itu adalah di sektor industri kreatif.
Termasuk perfilman, termasuk pertelevisian.
Itu juga sekarang sudah mulai banyak SMK kita bikin, menggandeng usahawan dan industri untuk membangun sekolah-sekolah itu.
Empat ini yang menjadi prioritas. Menarik sekali karena ini.
Tadi pertanyaan saya mengenai apa sih keunggulan ya dari segi karakter budaya itu ya, memang kalau kita fokus itu penting ya.
Sehingga kita tidak perlu meniru, tapi kita justru menggali potensi yang sudah ada pada diri kita itu sendiri.
Saya rasa ya pariwisata dan itu memang selama ini kita miliki, tapi masih banyak yang bisa kita explore ya.
Termasuk kita punya program, nanti saya berkeyakinan untuk menarik wisatawan dari mancanegara.
Itu tidak mungkin tanpa kita mulai dengan menghidupkan mesin wisata, pariwisata dalam negeri ya, domestik.
Wisata domestik harus digerakkan, nanti biar mereka juga dari luar juga masuk menjadi bagian dari pusaran ini.
Karena itu ada wacana dari Kemendikbud itu nanti libur itu 2 hari.
Jadi Sabtu Minggu itu libur sekolah.
Sehingga pada kesempatan kelas menengah terutama keluarganya untuk bisa wisata domestik.
Berwisata lah. Jangan kita jual kekayaan kita untuk dikunjungi orang luar negeri saja, sementara bangsa kita sendiri nggak menikmati itu.
Dan yang penting kita rawat juga kan, karena ini merupakan salah satu tantangan ke depan bagaimana merawat.
Karena kalau juga kita tidak rawat kelola dengan baik, turis mancanegara biasanya mereka enggak.
Yang menarik juga kemaritiman itu, tapi ini jadi akhirnya harus merupakan bagian dari kurikulum juga.

Selama ini kan ilmu
Kemaritiman itu tidak terlalu merupakan bagian dari pendidikan yang kita miliki ya.
Ya, dan ini.
Hukum misalnya, kemaritiman dan apa ya? Ya, itu untuk
Ya, termasuk sebetulnya mulai dari kemaritiman itu mulai dari wisata, wisata kelautan.
Sampai kemudian pemeliharaan ya, pemeliharaan budidaya maritim.
Termasuk penangkapan ikan.
ya penangkapan ikan
Kemudian juga teknologi pengolahan.
Teknologi pengolahan termasuk cold storage.
Kemudian tentu saja itu harus terkoneksi dengan misalnya peningkatan industri di bidang perhubungan.
Misalnya, karena itu sebetulnya gagasan Presiden tentang tol laut itu ya.
Itu sebetulnya bukan hanya tol dalam arti laut.
Anu saja, sekarang juga harus sudah mulai membangun pangkalan-pangkalan udara.
Sehingga produk-produk kelautan kita yang harus selalu fresh.
Kalau istilah teman-teman di Indonesia Timur bilang, kalau bisa ikan itu mati mati sekali dikirim ke luar negeri.
Jangan mati berkali-kali gitu.
Artinya kalau kita kan mati itu sudah di tangan nelayan mati.
Nanti sampai di darat, sampai ke tengkulak, mati lagi.
Masuk kulkas mati lagi baru dimasak.
Itu ikannya sudah nggak segar.
Nah itu ada teknologi-teknologi yang nanti harus didukung oleh SDM.

Jangan sampai teknologi masuk, tenaganya tidak ada, terpaksa ngebon tenaga dari luar.
Nanti kita ribut, nanti banyak tenaga asing masuk kita gitu.
Ini harus terkoneksi dan harus simultan, Mbak.
Dan memang saya tahu itu tidak mudah.
Kalau diomongkan saya mudah, tapi di lapangan ternyata luar biasa susahnya.
Jadi apa standar yang harusnya digunakan?
Karena kan ini ujung-ujungnya adalah kita ingin menciptakan masyarakat atau sumber daya manusia yang memang nanti bisa mereka memiliki skills dan technical skills.
Dan skills yang memang bisa digunakan untuk menjadi manusia yang produktif, manusia yang bisa berkontribusi.
Sehingga masalah kurikulum ini penting.
Jangan sampai semua.
Pintar dalam A, tapi sebenarnya kebutuhan pasar, kebutuhan masyarakat, kebutuhan dunia itu B.
Itu kan ada standar yang harus mau tidak mau kita kejar.
Saya kira untuk standar-standar yang dibuat oleh lembaga-lembaga internasional, badan-badan internasional, itu untuk rujukan nggak ada masalah ya.
Tetapi kita harus memiliki standar sendiri.
Menjadi tanggung jawab dari Badan Standar Nasional Pendidikan kita, BSNP.
Dan kemudian juga kita punya Balitbang.
Yang ini yang dia harus terus mengupdate, memperbarui standar-standar kita.
Dan di sana ada tim ahli dari pakar-pakar, termasuk dosen, termasuk guru-guru yang kita anggap memiliki prestasi yang bagus, masuk di situ.
Dan ini sebetulnya sudah ada. Gitu.
Kenapa saya tanyakan ini, Pak Muhadjir, dan agak sedikit.
Karena kalau kita lihat sekarang kan kita ingin menjadi negara yang maju dengan ambisi untuk memenuhi ya semua lapangan kerja dengan manusia yang berkualitas dan juga menjadi negara industri lah.
Karena selalu mengacu pada pertumbuhan.
Nah, yang bisa menjadikan itu kan kalau kita lihat ya, negara-negara yang sukses itu misalnya pendidikannya fokus yang matematikanya kuat.
Di situ sainsnya, karena di situ ada inovasi, di situ ada penemuan, di situ ada teknologi.
Dan kemudian yang sifatnya itu knowledge based lah istilahnya. Nah,
Menurut Pak Muhajir ini bagaimana?
Karena kan cita-citanya kan ada ingin saintis yang dihasilkan itu berapa.
Sehingga akhirnya kita bisa memiliki orang-orang yang inovator lah.
Orang yang maju.
Dalam science, teknologi, dan lain sebagainya. Ya, untuk
Ya, pertanyaannya sangat kompleks ya.
Iya, karena maksudnya jadi sehingga pendidikan terhadap subjek-subjek itu bisa dari usia dini itu ditekankan.
Sehingga kita tidak terlalu banyak menghabiskan waktu untuk mengajarkan hal-hal yang sebenarnya nanti tidak praktikal.
Tidak bisa digunakan untuk mengejar cita-cita bangsa ini.
Kalau yang kita kembangkan terutama untuk pendidikan itu tadi itu berorientasi dengan kita akan mengembangkan bangsa ini yang bertumpu kepada keunggulan yang dimiliki dari bangsa Indonesia sendiri.
Jadi kalau kita yakin, karena kan untuk kompetensi abad 21 itu sebetulnya sudah, kompetisi itu sudah tidak terlalu penting ya.
Yang penting kan kolaborasi ya.
Jadi membangun kolaborasi itu menanamkan jiwa
Sebagai seorang kolaborator.
Untuk siswa itu jadi penting.
Dan itu di dalam melalui pendidikan karakter.
Misalnya melalui metode proyek, metode peran, bermain peran, dan seterusnya itu.
Tapi Pak Muhadjir, kita harus akui, kita sebagai negara ya, jumlah pengguna sosial medianya paling tinggi dan lain sebagainya.
Tapi kita sebagai masyarakat yang konsumtif.
Kita belum yang memproduksi.
Kita belum yang mencetus.
Kita belum yang dalam hal-hal yang memang saat ini diperlukan dan diinginkan oleh.
Dan itu rata-rata adalah berbasis science, berbasis teknologi, berbasis knowledge, berbasis apalagi sekarang problem-problemnya itu adalah climate change gitu kan ya. Kalau.
Ini hanya sekedar ini aja.
Kalau pada level pendidikan, kita sebetulnya secara platform sudah mengarah ke sana ya.
Misalnya sekarang proporsi anak-anak SMA itu yang mengambil jurusan IPA.
Ilmu pengetahuan alam dibanding ilmu pengetahuan sosial itu lebih banyak ilmu pengetahuan alam.
Memang kemudian bagaimana menata atau mengarahkan peminatan anak yang sudah menuju ke cinta kepada ilmu pengetahuan alam, ke sains ini harus diperkuat ya.
Cuman masalahnya adalah kita punya problem itu dalam kaitannya dengan masalah.
Penjejakan minat, ya, minat dan bakat.
Dan termasuk mengarahkan minat bakat anak-anak ini belum terjalan dengan baik.
Misalnya begini, walaupun mereka sejak di SMA sudah SLTA sudah diarahkan ke sains, nanti ketika masuk perguruan tinggi boleh memilih apa pun itu.
Sekarang proporsi fakultas-fakultas ilmu-ilmu lunak dibanding dengan ilmu keras di perguruan tinggi lebih banyak yang ilmu lunak ya.
Nah, ini berarti ada inkonsistensi kan?
Dan ini kita harus agak, memang harus agak keras ya untuk kalau kita ingin tadi itu mengarah ke sana.
Ya, sekali lagi terima kasih, Pak. Sama-sama.